Kami juga menggali terus dan kami juga telah melaksanakan interogasi ya, baik itu ke orang yang ada di dalam bus itu yang.
Ke Dokes ya, Polres Subang. Nanti mungkin kalau udah sehat, ya, kami akan melaksanakan tugas.
Terkait yang ada informasi masa uji akhirnya udah tidak dilanjut, gimana ini besok? Nah, nanti.
Kami masih mendalami, masih kami akan cek terlebih dahulu apakah kirnya itu sudah habis atau enggak. Nanti.
Kami akan koordinasi dengan Dinas Perhubungan.
TV melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.
Kompas TV, independen, terpercaya.